Di mana setelah memeriksa 76 bonek yang melakukan konvoi berkeliling kota hingga menimbulkan kerusuhan.
Kepolisian Resor Kota Besar Surabaya menetapkan dua supporter Surabaya itu sebagai tersangka.
Adapun 74 orang lainnya sudah dipulangkan.
Namun dua tersangka ini tidak ditahan karena masih di bawah umur.
Kepala Subbag Humas Polrestabes Surabaya, Kompol Lili Jafar mengatakan,
Bahwa pihaknya sudah meminta keterangan kepada 76 bonek pada Kamis malam.
Selain itu, sudah dilakukan tes urin untuk mengetahui adanya kemungkinan Bonek mengkonsumsi narkoba.
Namun hasilnya baru akan diketahui Senin mendatang.
Mengenai dua pasal yang menjerat Bonek, yaitu pasal 160 dan pasal 170 KUHP.
Tentang penghasutan dan juga perusakan barang secara bersama-sama di depan umum.
Polrestabes Surabaya masih mengumpulkan bukti dan terus mendalami siapa aktor di balik peristiwa ini.
Ke-76 bonek ini sebelumnya ditetapkan sebagai saksi dan kini dua di antaranya telah berstatus tersangka.
Sampai saat ini dari 76 hanya 2 yang kami tetapkan sebagai tersangka.
Itu yang sudah memenuhi unsur ada barang buktinya.
Sehingga kedua orang tersebut kita angkat menjadi tersangka.
Yang lain sisanya tidak dan sudah dipulangkan saat ini.
Namun dua orang yang sebagai tersangka juga sudah kami pulangkan karena masih di bawah umur.
Jadi kami tidak tahan.